Tapi jalur siapa?
Dalam rekaman video yang viral di media sosial ini,
Ulah anggota ormas nampak mengadang truk LPG.
Yang melintasi Jalan Raya Rancabungur, Desa Bantarjaya,
Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada Selasa sore.
Ngomong aja nggak ada duit lu.
Dari awal kan nggak ada uang. Belum pernah ke daerah
Banyak jalan dia.
Minta duit tukang jauh.
Sambil terus mengancam, pelaku bahkan memalak supir.
Untuk membayar jatah Rp10.000 sekali melintas.
Naas, korban justru menolak bayar.
Sehingga pelaku emosi dan terpaksa dilerai warga lain.
Akibatnya, Rabu siang petugas kepolisian langsung menelusuri lokasi kejadian.
Dan mendatangi markas ormas setempat.
Namun sayang, pelaku diduga ambil langkah seribu.
Usai ramai dihujat oleh warganet.
Sementara dari hasil pemeriksaan,
Pelaku diketahui bernama Rudi.
Seorang residivis yang sudah dua kali keluar masuk bui.
Pelaku juga tercatat sebagai anggota Ormas PAC wilayah Cianjur.
Salah satu anggota Pemuda Pancasila.
Tapi Rudi terdaftar di cabang Pemuda Pancasila di Cianjur.
Setelah kami datangi kediaman Rudi.
Yang bersangkutan sudah meninggalkan wilayah desa.
Hingga kini petugas gabungan masih memburu.

Yang diduga kabur ke wilayah Cianjur.
Kepolisian juga mendesak pengurus Ormas PP.
Untuk membantu pencarian pelaku pungli tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.